Terima kasih Anda masih bersama kami.
Pemilihan Duta Bahasa Jawa Barat 2018 memasuki babak final pada Senin siang.
Peserta lolos ke babak final.
Sebelumnya, para peserta telah mengikuti 3 tahap seleksi.
Gelaran Duta Bahasa Jawa Barat merupakan gelaran tahunan yang diselenggarakan oleh Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Balai Bahasa Jawa Barat, dan Badan Pengembangan dan Pembinaan Bahasa.
Duta Bahasa Jawa Barat 2018 diikuti oleh 512 peserta yang berasal dari 27 kabupaten dan kota. Jawa Barat adalah juga.

Mengikuti tiga tahapan seleksi, mulai dari seleksi administrasi dan penulisan esai kebahasaan pada tahap pertama, uji kemahiran berbahasa Indonesia dan penulisan esai dalam tiga bahasa, yakni bahasa Indonesia, daerah dan asing, serta wawancara pada tahap kedua, kemudian malam bakat dan sesi tanya jawab dalam tiga bahasa pada tahap terakhir. Jadi kegiatan ini memang seremoni, tapi di luar itu mereka punya program. Mereka misalnya mendatangi sebuah desa, pernah melakukan kajian atau penelitian tentang bahasa daerah.
Dengan hadirnya rice cooker misalnya, mereka teliti ternyata ada 52 kosakata bahasa Sunda yang hilang.
Ada 16 peserta yang lolos ke babak final.
Nantinya, pemenang akan mewakili Jawa Barat dalam ajang pemilihan Duta Bahasa Nasional pada Agustus mendatang.
Yang pasti berlatih, berlatih, dan berlatih ya Kak, karena kita harus menyiapkan kemampuan di bahasa Indonesia.
Bahasa asing, dan juga bahasa daerah.
Jadi memang harus selalu melatih ke bicara publik dan juga esai dan kemampuan wawasan Indonesia.
Saya pribadi lebih fokus kepada bagaimana mencari informasi sosok seperti apa yang dibutuhkan dalam pemilihan duta bahasa ini.
Ini penting supaya ke depan ketika sudah terpilih kita bisa membayangkan seperti apa kontribusi kita ke depan dan itu bisa dimaksimalkan.
Ajang pemilihan Duta Bahasa Jawa Barat diharapkan dapat menjadi salah satu upaya melestarikan bahasa Indonesia.
Rizka Rizlia, Bandung.